Jakarta Fair Kemayoran 2022 yang berlangsung sejak tanggal 9 Juni 2022.
Di JIExpo Kemayoran, Jakarta Pusat.
Resmi berakhir pada Minggu malam 17 Juli 2022.
Setelah sebulan lebih berlangsung,
Acara tahunan ini telah menghadirkan berbagai musisi nasional.
Dan juga menghadirkan banyak gerai.
Seperti gerai makanan, minuman, otomotif, dan lain sebagainya.
Di hari terakhir ini pengunjung dapat membeli tiket masuk sebesar Rp50.000.
Namun jika ingin sekaligus menonton konser,
Pengunjung dikenakan biaya sebesar Rp100.000.
Vanessa, seorang warga Tangerang yang datang ke Jakarta Fair Kemayoran 2022.
Mengatakan bahwa penyelenggaraan tahun ini sangat meriah.
Jakarta Fair tahun ini meriah banget.
Karena ini kan juga pertama kali event.
Setelah COVID ya.
Jadi luar biasa semuanya, acaranya mantap.
Kalau sekarang buat nonton closing.
Beli-beli makanan gitu atau enggak?
Oh, ada, beli makanan ada.
Dalam rangkaian acara penutupan Jakarta Fair Kemayoran 2020.
Turut hadir pula Wakil Gubernur DKI Jakarta Ahmad Riza Patria.
Yang dalam hal ini menyatakan rasa terima kasih.
Atas suksesnya Jakarta Fair pada tahun ini.
Karena dapat menghasilkan omset sebesar Rp7,3 triliun.
Ini adalah pagelaran terbesar se-Asia Tenggara.
Dengan tidak kurang dari 1.500 stand yang ada di sini.
Terima kasih semuanya, sukses.
Mudah-mudahan dengan tema bangkitnya.
Dengan adanya Jakarta Fair ini.
Akan memberikan kontribusi tersendiri yang luar biasa ya.
Dan ini ke depan.
Akan kita selenggarakan.
Dan insya Allah lebih baik lagi.
Dampaknya sangat baik.
Ini aman, nyaman di sini.
Tadi sudah disampaikan.
Lebih dari 7,3 triliun omsetnya. Ya, ada.
Di tahun depan,
Jakarta Fair Kemayoran akan mengalami perubahan.
Akan ada dua kali kegiatan Jakarta Fair.
Yang akan dilaksanakan pada tahun 2020.
Di tahun depan.
Kita akan melakukan sedikit perubahan.
Kita akan ada dua event.
Pertama kita akan ada namanya.
Jakarta Fair.
Lebaran.
Kita akan bikin Jakarta Lebaran selama 17 hari.
Jakarta Fair untuk tahun 2023 akan tetap langsung.
Tapi tidak mungkin lagi 39 hari.
dulu kan selalu tiga puluh dua tiga puluh tiga
Hanya kita perpanjang karena bentrok dengan Lebaran adanya itu.
Ya, jadi kita perbanyak.
Kita akan kembali ke sana.
Jadi kita akan kembali ke sana.
Kelihatan Jakarta Fair tahun depan tidak akan lebih dari

Hari.
Jakarta Fair Kemayoran 2022 yang telah dikunjungi oleh 6,9 juta pengunjung ini.
Diharapkan dapat meningkatkan industri pariwisata.
Dan menjadi momentum kebangkitan industri kreatif.
Karena kegiatan besar di tanah air.
Banyak yang vakum selama 2 tahun terakhir.
Akibat pandemi COVID-19.